Dinilai sangat cepat tanpa ada informasi pada publik, putusan Mahkamah Agung atas perubahan frasa pada batas usia calon kepala daerah menimbulkan spekulasi ada kepentingan politik di balik putusan ekspres MA ini.
Kami bahas bersama dengan para narasumber bergabung saat ini, ahli hukum tata negara Ferry Amsari dan Ketua Prabowo Badia Emmanuel Ebenezer. Selamat sore semuanya, apa kabar?
Masih sore, Bang, tapi nggak apa-apa. Baik. Terima kasih sudah bergabung bersama kami kali ini.
Bung Ferry, saya ke Anda dulu deh. Bung Ferry, dari jarak pemohonan ini dilayangkan ke MA sampai putusan gak genap seminggu, apa yang Anda baca di sini?
Kalau kemarin saya diskusi sama Mbak Bivit, itu polanya udah kebaca sama seperti yang di MK. Anda juga merasa demikian?
Ya, polanya terasa sama, ya, baik kemudian soal kebutuhan politiknya maupun cara penanganan perkara.
Dan kita ketahui bahwa perkara ini juga janggal karena umrahnya Mahkamah Agung itu karena dia menguji peraturan teknis yang berada di bawah undang-undang, maka
Dia akan bersandar kepada undang-undang.
Anehnya, pasal 7 Undang-Undang sudah eksplisit mengatakan syarat untuk menjadi calon adalah berusia 30 tahun.
Dan PKPU sebagai peraturan teknisnya di pasal 4 nya mengatakan hal yang sama.
Jadi kalau digunakan gaya pengujian peraturan perundang undangan terhadap undang undang, tidak ada yang masalah.
Oleh karena itu putusan MK itu janggal sekali.
Namun sekali lagi modus ini bisa dibaca karena kepada siapa yang akan diuntungkan dalam putusan ini.
Sehingga jarak waktu 3 sampai 4 hari itu menurut Anda tidak wajar?
Ya, tidak wajar karena banyak sekali perkara pengujian undang undang yang cukup memakan waktu ya.
Tapi karena ini kebutuhannya ekspres, karena tanggal 27 Agustus harus mendaftar, dan sebelum tanggal 27 kan butuh konsolidasi partai-partai pengusung.
Jadi kebutuhan itulah yang memaksa perkara.
Perkara ini diajukan dan kemudian diputus secara ekspres.
Kalau kemudian dirujuk, ini pernyataan dari juru bicara Partai Garuda, Teddy Gusnadi kepada wartawan.
Ini secara substansinya dia bilang permohonan dilayangkan agar tidak membatasi calon yang sudah dibatasi umurnya.
Cukup beralasan tidak menurut Anda itu, Bang Ferry?
Jadi kan begini, harus paham juga prinsip ketatanegaraan.
Bahwa syarat untuk mencalonkan.
Itu berbeda dengan syarat setelah terpilih.
Syarat sebagai kepala daerah atau jadi gubernur.
Nah, syarat mencalonkan ini yang harus dipenuhi dulu.
Tidak mungkin nanti setelah jadi PNS baru dihitung.
Seleksinya, usianya terpenuhi nggak?
Jangan terpilih dulu baru disesuaikan umurnya dalam masa pertandingan.
Oleh sebab itu logika Mahkamah Agung, logika pemohon itu janggal dipertanyakan.
Sekali lagi ya motifnya sama untuk ditargetkan kepada figur tertentu yang akan menikmati putusan ini.
Menurut Bang Noel, dengan mengubah frasa sejak penetapan paslon ke sejak pelantikan, gimana melihatnya?
Karena saya pendukung kaum muda untuk.
Saya pada posisi yang mempertegas aja ya.
Hal itu tidak terlalu subtansi menurut saya.
Yang paling penting substansial ruang kepemimpinan kaum muda itu harus tetap ada.
Karena kita lihat jangan sampai konstitusi itu membatasi gerak politik kaum muda.
Nah, kemudian ada persoalan 4 hari dan sebagainya.
Yang paling penting subtansinya bahwa ada semacam keputusan yang luar biasa walaupun tidak terlalu merubah banyak sekali.
Hanya merubah frasa soal telah dilantik ya.
Nah, itu memang domainnya kawan kawan Bung Ferry dan si Bevitri sebagai yang orang paham tentang hukum tata negara.
Tapi secara substansi saya lebih menginginkan bahwa kesempatan.
Atau ruang kaum muda untuk memimpin itu harus ada.
Karena kita udah letih dipimpin oleh kaum tua yang korup.
Korup ini yang feodal.
Yang tidak pernah memberi ruang kepada kaum muda, hanya dikasih ya udah.
Kaum muda itu hanya sebatas wali kota, gubernur.
Di sisi lain ada pimpinan eksekutif nasional dibatasi.
Saya lihat ada banyak keputusan keputusan yang sangat revolusioner ya.
Yang menurut saya jangkauan berpikir saya itu cukup bagus lah ya.
Yang dilihat dari kawan-kawan kayak Ferry dan Bivitri juga ya.
Sebagai akademisi yang menguasai hukum tata negara.
Tapi saya yakin apa pun yang hari ini terjadi.
Saya pada sudut pandang yang sangat positif ya.
Nggak mau terlalu berpikir terlalu politik yang ke sana.
Tapi kalau kemudian ada yang menuding bahwa putusan MA ini kenapa begitu ekspres?
Karena untuk memberikan karpet merah kepada pihak tertentu.